Dan ini memang kembali lagi kami ingatkan bahwa memang setiap pos kementerian ini berbeda-beda jatahnya begitu, ada yang tidak membutuhkan atau tidak mendapatkan jatah wakil menteri, tapi ada juga yang bahkan sampai 3 begitu ya posisi wakil menteri ini sendiri.
Ya, dan kabarnya juga Aminuddin Ma'ruf juga masuk begitu ya dalam Kementerian BUMN untuk membantu nanti Pak Erick Thohir dalam menjalankan sebagai pemimpin Menteri BUMN.
Nah, kalau tadi kita lihat ada Kartika Wirjoatmodjo begitu yang tampil di layar yang kemudian posisinya diketahui yang merupakan Direktur Utama dari Bank Mandiri Republik Indonesia.
Kalau kita lihat dari karirnya, yaitu ia alumni Universitas Indonesia jurusan Ekonomi dan Akuntansi pada 19.
Kemudian memulai karir sebagai konsultan pajak dan juga akuntan di RSM AAJ pada 1995-1996, kemudian lanjut bekerja sebagai analis kredit di Bank Industri Jepang dan kemudian terakhir sebagai itu Boston Consulting Group dan juga Direktur Utama Bank Mandiri begitu.
Nah, selanjutnya kita mendengarkan keterangan dari Angela Tanoesoedibjo. Jokowi memberi saya kepercayaan untuk bisa membantu di bidang
Wisata dan ekonomi kreatif tentunya pasti akan banyak berdiskusi dengan Pak Wishnutama, dan kami akan melanjutkan arahan dari Pak Jokowi untuk membangun 10 destinasi wisata dan 5 yang akan menjadi prioritas utama kami.
kurang lebih demikian terima kasih
Terima kasih. Mbak, Pak SBY aja sosok.

Mungkin bisa dikata saya paling muda sekarang ini.
Di umur 32, tapi saya mempunyai background manajemen di bidang media dan juga berbagai bidang lainnya seperti retail, finance, dan banyak unit-unit lainnya yang saya pegang.
Jadi semoga ini bisa membantu saya untuk bisa bekerja secara kreatif, ya, cepat, efisien, dan mempunyai high impact yang tinggi sekali.
Mbak, kalau untuk posisinya.
Pernah bekerja sama dengan Pak Wishnutama? Sebagai.
Belum, belum. Tapi saya cukup kenal Pak Wishnutama karena gimana pun juga industri televisi kan cukup sempit ya.
Jadi sering mendengar nama beliau dan beliau memang cukup kreatif dan pastinya sosok yang patut dikagumi.
Dan saya tidak sabar untuk bisa bekerja sama dengan Pak Wishnutama.
Ya, jadi dalam satu tahun ke depan ini kita fokus ke 5 destinasi yang sudah diarahkan Pak Jokowi untuk dibangun dengan berbagai event.
Tapi tentunya juga kita harus membangun infrastrukturnya ya, ekosistemnya sehingga juga memadai.
Mbak, untuk posisinya di grup.
Itu nanti akan seperti apa ya, Pak? Mundur atau?
Ya, tentunya dengan aturan yang berlaku saya pastinya harus mundur dari segala posisi di bisnis.
masih partai mbak
Sekian, terima kasih.
Iya.